Indah, semua yang memabukkan, semua yang menggoda. Setan itu ada di sini. Di dalam pikiran kita. Dia
Menyebarkan gambar-gambar yang indah, khayalan yang menyenangkan, angan-angan yang panjang. Jika kita
Sudah punya satu, dia goda kita supaya punya dua. Ketika kita sudah punya dua, terus dia menggoda.
Kita sampai kita punya 10, 100, 1000, dan seterusnya. Sehingga hati kita dikuasainya. Dan pada akhirnya.
Keindahan itu merubah kita menjadi orang-orang yang rakus dan tamak. Dunia terbalik.
Hanya itu yang kamu bisa.
Dunia terbalik. Dunia terbalik.
Saya balikan kamu ke Cibarengkok baru. Jangan, Ustaz. Kan sudah longsor.
Lagian menjawabnya sembarangan. Salah lagi, Ustaz. Ya kamu selalu salah.
Pemahaman yang terbalik. Ajan Kusoy. Iya, Pak Ustadz. Sendirian di kamar takut. Mengambil dan merampas.
Orang lain tidak takut. Ajan kusoy. Disuruh aja malah bengong. Sudah masuk ke.
Cukup. Waktunya sholat.
Sholat adalah salah satu cara untuk menangkal pengaruh konspirasi global.
Siap, 01 Komandan. 12. 01.
Siap 01 komandan.
Saya bawa motor nggak?
Konspirasi global sudah mulai terang-terangan memusuhi kita.
Saya akan cari pelakunya.
Siap 01 komandan.
mr prakara hidup
orang yang bell agak beruang
saya harap anda tetap membersihkan diri bisa mempengaruhi semuanya
adapung untuk berurut urut diri maka saya
Alhamdulillah, Kang Mul juga sehat, Tin.
Sekarang Kang Mul ditugasin di Sukabumi, Tin.
Bukan Kang Mul gak mau ketemu sama Entin lagi.
Kang Mul patah hati diputusin sama Entin.
Sekarang kamu ngejabat di
Kecamatan, Tin.
Jabatannya lebih tinggi dari sekdes.
Kang Mul selalu mikirin Entin.
Kang Mul pengen ke sini, takut Entin masih marah sama Kang Mul.
Kamu juga beberapa kali nyamar ke sini, Tin.
Ngeliat Entin dari jauh.
Terima kasih, Tin. Tin udah nanya.
Alhamdulillah kabar kamu sehat.
Kamu teh harus belajar motor.
kamu juga berapa kali nyamar kesini tintin
Claudia.
Sebentar, sebentar. Ya udah, kalau nggak mau boncengin.
Aja, nya.
Kamu itu harus.
Punya pacar lebih dari.
Biar banyak pilihan.
Tadi Aceng cuma bilang Edward harus jadi anak yang baik.
Harus nurut sama orang tua, harus nurut sama nenek.
Baik, baik, baik.
Yang mak denger nggak begitu?
Awas ya kalau kamu berani ngajarin Edward yang enggak enggak.
Kok diangkat, Kum?
Kan sudah kering, Doi.
Kamu duduk dulu, Doi.
Mau ke dalam taruh cucian.
Pantesan saya disuruh duduk.
Ini pasti jejak Tatang.
Tatang sudah mulai anarkis.
Cu, buka, cu.